Di tengah lesunya perekonomian Indonesia dampak dari pandemi COVID-19,
Salah satu perusahaan rokok di Kudus, Jawa Tengah, Selasa pagi.
Memberikan tunjangan hari raya atau THR lebih awal kepada para buruh.
Total, ada sekitar 41 ribu buruh rokok yang mendapatkan THR.
Dengan besaran satu kali gaji upah UMR buruh, yaitu Rp2.200.000.
Untuk menghindari kerumunan massa.
Ditetapkan physical distancing dan pembayaran THR 2 shift.
Serta antrian dengan jarak 1 meter.
Dalam hal ini kami bersyukur bahwa perusahaan bisa masih memberikan THR.
Sesuai dengan ketentuan.
Jadi memang kita sesuai dengan komitmen seluruh pabrik rokok di Kudus.
Dilakukan pada hari ini, semua karyawan yang
Mendapatkan.
Hak THR kita hentikan.
Pihak manajemen mengimbau agar para buruh bijak menggunakan uang THR.
Dan tidak berlebih-lebihan di tengah pandemi COVID-19.